Sepertinya Abimana tidak mendapatkan sambutan yang selayaknya di sini.
Walaupun tadi Al bilang.
Tali kasih mereka.
Kamu tuh tunggu di kamar aja.
Istirahat di kamar, tiduran.
Nanti lemes lagi.
Aku gak mau, aku mau di sini aja.
Tangan kamu dingin.
Nih, tangan kamu dingin.
Iya, Mbak Andin.
Tapi sebaiknya memang Mbak Andin di kamar dulu.
Sampai kondisi Mbak baik-baik aja ditemenin sama Mas Al, Mbak.
Takutnya Mbak agak pusing kalau banyak jalan-jalan, Mbak.
Mbak istirahat dulu aja ya.
Aku mau di sini.
Aku menunggu sampai Pak Al pulang.
Bedanya nunggu di sini sama di kamar apa?
Kok di sini bukannya di kamar?
Gak usah khawatir sama aku.
Mendingan kamu jagain anak anak aja ya.
Iya, anak anak pasti dijagain.
Cuma kan lo harus kondisi lo sendiri juga.
Mau ambil cemilan buat anak-anak.
Biar anak tenang di kamar.
Nggak usah Mbak Mirna, biar Kiki aja yang ngambilin.
Mbak Mirna jaga anak anaknya di dalam ya.
Ya Allah, kasihan Andin.
Bingung gitu mikirin Tante Sarah sama Om Surya.
Sebentar, Bu, ya.
Mama, Mama kenapa sih?
Kenapa sih?
Kok keluar dari mobil?
Kan aku minta di mobil aja.
Kamu kenapa sih?
Beneran gak apa-apa kan?
Kan selalu ada kamu.
Kamu bilang kamu mau jagain aku terus.
Jangan pergi lagi sendirian ya.
Kalau mau pergi aja.
Ajak aku deh.
Kalau kamu gak mau aku ada dekat kamu.
Aku anterin aja, aku jadi supir kamu.
Kita selalu sama-sama.
Kamu pegang-pegang perut mau pup? Enggak. Hah?
Handphonenya udah? Udah nih.
Bu Tuti, sekali lagi terima kasih ya.
Jaga jarak aman ya.
Dengan mobil Pak Surya.
Pak Al minta seperti itu soalnya.
Pak Al minta memberi ruang untuk mereka.
Yaudah, saya coba telepon Pak Al dulu ya.
Ya Ren, ada kabar apa ya?
Sekarang ini kita lagi mengikuti mobil Pak Surya.
Dari belakang.
Alhamdulillah. Terus terus gimana?
Dan kita juga sesuai permintaan Bapak.
Tetap menjaga jarak aman dengan.
Mobil Pak Surya.
Tapi kita nggak tahu mobil Pak Surya akan.
Mengarah ke mana, Pak?
Oke. Sebentar, sebentar, sebentar. Jangan dimatiin ya.
Randy lagi ngikutin mobilnya Papa Surya.
Makasih ya, Ren.
Ini Randy juga nggak tahu, Din.
Makanya kan saya suruh ikutin aja dari belakang.
Terus mereka.
Tenang, Mbak, mungkin aja Om Surya sama Tante Sarah.
Mau pulang ke sini?
Mereka mau ke sini.
Ya, atau mungkin juga Om Surya sama Tante Sarah.
Pulang ke rumah mereka, Mbak.
Mbak tenang aja, biar nanti aku minta tolong.
Iya, Suster Mirna sama Kiki.
Untuk siapin semuanya ya.
Siapa tahu aja untuk jaga-jaga aja Om Surya sama.
Atau gini aja aku tanya deh.
Jangan, biarin, kasih mereka waktu.
Siapa tahu di jalan lagi mau ngobrol.
Nanti malah ganggu.
nanti malah ganggu
tapi kan aku mau denger kabar
Ada Randy sama Riza yang ngikutin dari belakang.
masih dengerin saya kan
Kan?
Kasih waktu, kasih ruang.
nanti juga pulang
Aku
Udah.
masih nanti juga pulang
Belum.
Sih, Ma.
Pemandangannya juga enak.
Jadi emang menyenangkan.
Untuk rehat, jadi memang pas.
Jadi papa tahu kan alasannya kenapa.
Aku tinggal di situ untuk beberapa hari.

Enak banget buat.
Nenangin diri, Pa.
Tapi jangan begitu lagi, Ma.
Kalau mau pergi.
Mau.
Perlu waktu.
Kasih tahu aku.
Supaya aku nggak khawatir, nggak nyari nyari kamu lagi.
Jadi Bu Sarah udah ditemukan?
Sekarang ibu itu sudah bersama seorang pria.
Rambutnya agak keriting dan juga.
Oh, itu suaminya.
Jadi suaminya sendiri yang nemuin dia.
Tapi kemudian ada satu mobil lain yang menyusul mereka.
Kalian tahu siapa mereka?
Dua pria muda.
Tapi itu bukan Pak Al.
Kalau gitu kalian terus pantau mereka.
Tapi jangan sampai kalian memperlihatkan diri.
Oke, sekarang saya mau laporkan dulu.
Ke Pak Abimana.
Bu Sarah udah ditemukan oleh.
Pak Surya sendiri.
Iya, mungkin Randy dan Riza yang mengawal mereka.
Ada dua orang yang mengawal.
Tapi bukan Pak Aldebaran.
Kalau Bu Sarah sudah ditemukan.
gak tau kenapa
Gak tau kenapa.
Saya nggak mau Elsa khawatir memikirkan mamanya.
Walaupun dia nggak tahu.
Apa yang terjadi sama mamanya.
Tapi antara anak dan mamanya.
Pasti ada semacam ikatan cinta.
Antara ibu dan anak.
Yang pasti gak akan terpisahkan.
Pak Abi sangat peduli dengan keluarga ini.
Akhirnya Bu Sarah ditemukan.
Saya terharu banget, Pak.
Bu, Bu Sarah bisa ditemukan.
Kami semua, khususnya Pak Surya, pasti bahagia sekali.
Makasih ya Uya, Boy.
Terima kasih.
Papa gak boleh lihat aku kesakitan.
Jadi aku harus kuat.
Kamu harus tahan sakit kamu.
Jangan sampai Papa, Andin, Al, dan juga yang lain melihat kamu kesakitan.
Kamu kuat, Sarah.
Saya buka gerbang dulu buat Pak Randy.
Tadi aku ngeliat Uya sama Boim.
Mereka aja sampai lega ngeliat aku udah kembali lagi.
Jadi aku bisa bayangin sih.
Gimana kamu sama Andin dan juga yang lain ya?
Pasti khawatir sekali sama aku kemarin-kemarin.
Rasanya berantakan, Ma.
Ada kamu tuh.
Besar akibatnya buat aku.
Aku minta kamu jangan.
Jangan pernah begitu lagi.
Jangan tinggalin aku.
Kamu gak boleh kayak kemarin lagi.
Kalau mau ke mana mana harus kasih tahu aku.
Telepon juga harus dinyalain.
Di sisi aku.
Jangan kayak kemarin lagi.
Papa terlihat tegar.
Tapi juga terlihat sekali kalau papa sangat mengkhawatirkan aku.
Waktu aku lagi pergi, jantung kamu gak apa-apa kan, Pak?
Kau baik-baik aja kan?
Tapi sekarang gak apa-apa.
Kamu udah di sisi aku.
Mau turun sekarang?
Semuanya udah nungguin kamu.
Ada Elsa juga kan di dalam?
Enggak, Elsa nggak tahu.
Aku nggak kasih tahu sama Elsa soal kondisi kamu.
Aku gak mau dia khawatir.
Biarin dia kerja di sana.
Ya, kita turun yuk.
Dadah.
Bahagianya melihat Tante Sarah bisa ditemukan dan kumpul kembali di sini.
Alhamdulillah ya, Mbak.
Tante Sarah diketemuin dalam keadaan yang masih sehat, masih utuh, bisa pulang lagi sama kita ke sini.
Iya, alhamdulillah banget sehat-sehat.
mama udah disini
mbak jangan jauh jauh
Ninggalin aku lagi ya.
Mama gak ke mana-mana ya.
Maafin mama karena mama udah bikin kalian semua cemas mikirin mama.
Udah jangan.
mama gak boleh pergi lagi
mama gak boleh ya
Lagi. Iya. Mau janji sama aku ya. Iya, Mama janji.
Mama gak boleh ya, gak boleh ninggalin aku ya.
Cinta keluarga ini kepada Tante Sarah sangatlah besar.
Dan cinta itu insya Allah yang akan membuat Tante Sarah kembali sehat.
Amin ya robbal alamin.
Sampai kapan pun aku gak akan meninggalkan kamu, Ma.
Aku akan selalu ada untuk kamu.
Aku akan selalu melindungi kamu.
Apa pun yang terjadi.
Sampai waktu yang memisahkan kita, sayang.
Makasih ya, Pa.
Karena kamu selalu ada untuk aku.
Aku tahu ini gak mudah untuk papa ngelindungin keluarga ini.
Papa selalu jadi tonggak dalam keluarga.
Dan sepertinya nggak ada yang bisa aku lakukan untuk membalas.
Aku senang sih mama udah bisa kembali dan bisa pulang sekarang.
Papa juga sangat gigih untuk mencari mama.
Aku masih penasaran sama sakitnya mama.
Kita bisa menggunakan cara yang lain nggak supaya kita.
Apa.
Terus dokter kan nggak ngasih tahu kan.
Udah bener belum apa yang mau kita lakuin setelah ini?
Mama sendiri kan masih belum mau cerita apa pun tentang sakitnya mama.
Ya itu yang buat aku bingung loh.
Mama kenapa sih nggak mau cerita?
Dia nggak boleh anak anaknya untuk tahu.
Ya mungkin ada hal-hal yang memang difikirkan mama ketika keluarganya, anak-anaknya, suaminya tahu tentang sakit yang mama derita.
Takutnya nanti jadi merepotkan banyak orang, kan banyak hal.
itu harusnya jangan kayak gitu aku gak mau tahu apa apa tapi aku mau tahu apa apa yang ada di dalamnya ya kan
Aku gak mau kalau mama tuh menanggung semua bebannya tuh sendiri.
Sedangkan anak itu nggak tahu apa-apa, Mas.
Cuman masalahnya kalau kita mencari tahu sendiri tanpa izin mama.
Nanti mama malah tambah kecewa nggak?
Gak usah.
Gak usah terlalu menggebu-gebu.
Dalam melakukan apa pun.
Nanti juga mama cerita sendiri kok.
Berikanlah mama hamba kekuatan untuk menghadapi penyakitnya.
Angkatlah segala penyakitnya.
Dan hilangkanlah kekhawatiran hamba ini.
Permohonan istri hamba ya Allah.
Hai Bel. Pagi. Pagi, Di. Aduh maaf, kamu kelamaan ya nunggunya. Enggak kok, saya nggak begitu lama kok.
Oh ya, by the way, aku pengen ngobrol sebentar. Aku amazed banget ya sama cintanya Om Surya kepada
Tante Sarah. Iya betul, Bel. Saya juga ngelihatnya seperti itu. Ya buat aku sih cinta Om Surya ke
Tante Sarah melambangkan cinta sejati deh. Iya. Meskipun Bu Sarah masih belum mau.
Diketahui tentang penyakitnya, tapi Pak Surya menghadapinya itu dengan sabar, senyuman.
Bahkan memeluk Bu Sarah dengan penuh kasih sayang. Itu sih luar biasa banget menurut saya. Ya meskipun ya benar sampai sekarang kita masih belum tahu penyakit Tante Sarah.
Apa dan Tante Sarah mungkin belum mau kasih tahu, tapi setidaknya melegakannya Om Surya dan Tante Sarah telah bersatu ya, udah pulang lagi Tante Sarahnya. Ya, alhamdulillah.
Dan yang bikin saya kagum, ya dengan umurnya yang tidak seperti kita gitu.
Tapi mereka itu masih mesra, masih nggak berubah meskipun salah satu pasangannya sedang sakit saat ini.
Ya, mungkin ini ya yang dinamakan dengan rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Kenapa, Bel? Ada sesuatu yang mau kamu omongin?
Enggak, maksud aku ya tiga kata itu deh.
Aku harap suatu hari nanti ya aku bisa merasakan bahtera rumah tangga yang seperti itu.
Yaudah yuk.
Im, ini bukannya temennya Bu Elsa, Im?
Bener sih, tapi kan Bu Elsanya nggak ada di sini ya. Ngapain dia kemari?
Waduh. Ada apa?
Ini biasa.
Selamat siang, Pak.
Mohon maaf Pak sebelumnya, Bu Elsanya nggak ada di sini, Pak.
Betul, Pak. Dari kemarin nggak ada di sini, Pak.
Saya tahu. Tapi maksud kedatangan saya ke sini untuk mengunjungi Ibu Sarah dan Pak Surya.
Mereka ada di sini kan?
Sebaiknya mungkin kalian lapor dulu aja ke Pak Aldebaran.
Tahu, ntar yang ada kesalahan kalau kita biarin mereka masuk.
Jadi serba salah kalau begini, Im.
Ah, lu gimana sih?
Turutin.
Papa. Aku berangkat sekolah dulu ya.
Belajar yang rajin ya.
Yes, sekolahnya yang pintar ya.
Tapi mama minta maaf ya, mama gak bisa anterin Rena. Rena sama Ancus dulu, saya mau nemenin.
Opa dulu.
Ya biasanya juga tinggal ngomong ke Mas Al sama Mbak Andin, kenapa?
Itu di depan ada tamu, temennya Bu Elsa.
Itu, Pak, yang tempo hari makan siang dia datang sama Bu Elsa.
Katanya sih mau ketemu Pak Surya, Ibu Sarah.
Eh, bukan, mau nengokin Ibu Sarah, katanya udah pulang di sini.
Saya nggak paham, Pak Bos. Saya kenalnya itu temennya Bu Elsa aja.
Ngapain lagi Aldebaran?
Udah biar saya ke depan aja deh, saya temuin dia ya.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Gak usah, gak apa-apa.
Meskipun saya kurang nyaman gimana pun kan dia tamu.
Disuruh ke dalam aja ya.
Baik, Pak Bos.
Permisi. Ngapain dia ke sini?
Wah, mumpung kosong di kantor.
Selamat pagi, Pak.
Wah, Pak Pagi. Sami datangnya pagi banget nih, Pak.
Ya, soalnya lagi banyak kerjaan nih.
Jadi ya harus selesaiin juga pagi-pagi.
Oh gitu. Kalau gitu saya lanjut bersih bersih lagi, Pak.
Oh iya, semangat ya. Ya.
Gue harus dapat sesuatu di ruangan ini.
Ada keperluan apa mau masuk ruangannya Pak Al?
Ini saya cuma mau mastiin Pak Al sudah datang atau belum gitu doang.
Mau ngasih ini nih, ngasih file.
Kalau gitu filenya dititip di saya aja.
Biar nanti biar saya yang serahkan ke Pak Al.
Waduh, ada yang ketinggalan nih.
Makasih banyak. Kalau untuk masalah ini nanti gampang lah ya.
Aneh. Katanya mau ngasihin file ke Pak Al.
Tapi filenya masih harus direvisi.
Gimana sih kinerjanya Sam ini?
Eh, Pak Randy.
Tadi ada Semi, Pak.
Katanya sih mau ketemu sama Pak Aldebaran untuk nyerahin file seputar kerjaannya.
Tapi pas saya minta filenya, dia malah bilang masih ada beberapa hal yang harus direvisi.
File apa emangnya?
Nah, itu dia.
Saya nggak tahu, Pak.
Soalnya tadi saya belum sempat lihat filenya, dia langsung bawa untuk revisi.
Ya, file yang masih harus direvisi masa mau langsung diserahin kepala aja.
Nanti deh saya coba cek file apa yang dikerjain ya.
Makasih ya, Pak Randy.
ke ruangan saya ya pak
Kamu semua.
Sepertinya Abimana tidak mendapatkan sambutan yang selayaknya di sini.
Walaupun tadi Al bilang dia ingin memuliakan tamu.
Makanya dia mau Abimana ditemui di dalam rumah daripada di luar.
Tahu ada masalah apa antara Al dengan Abimana. Selamat siang semua. Ayo, duduk. Jadi begini, Pak Surya.
Semalam saya sempat teleponan dengan Elsa.
Dan dia bilang dia coba telepon Bu Sarah tapi nggak bisa.
Iya, telepon saya memang sempat nggak aktif.
Dan saya mendapat info kalau Pak Surya dan Bu Sarah ada di sini.
Dapat info dari mana?
Ada info apa lagi tentang keluarga saya?
Yang Anda tahu Pak Abimana.
pak surya dan bu sarah
Sama satu lagi.
Cuma mau mengingatkan.
Supaya Anda paham lah.
Pak Surya dan Bu Sarah ini adalah.
Keselamatan kesehatan mereka.
Itu tanggung jawab saya sebagai menantu.
Dan tanggung jawab kami sebagai keluarga di sini.
Anda gak keberatan lah.
Gak usah ikut campur masalah keluarga saya ya.
Kita sekolah dulu ya, Mbak ya. Nanti terlambat. Oh, iya.
Bentar ya. Sama mama.
Sama opa? Baik-baik.
Di sekolah ya. Belajar yang rajin ya. Om, aku pamit ke sekolah ya.
Hatinya pasti baik. Makasih ya, Om. Assalamualaikum semua. Dijaga baik-baik.
Mirna. Iya, Bos. Ki, tolong buatin teh, ya.
Kamar dulu yuk. Mas, yuk. Ayo ke kamar.
Kamar yuk. Saya ke kamar.
Sebentar ya.
Mari, Pak.

ajar yang rajin ya

barak yang manis
hatinya pasti baik
Sampai jumpa.
terima kasih pak
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.